Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pemerintah secara resmi menunjuk Sekretaris Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit.
Kementerian Kesehatan Ahmad Yurianto sebagai juru bicara terkait penanganan virus corona.
Hal ini dilakukan agar tidak terjadi kesimpang siuran informasi mengenai perkembangan penanganan virus corona.
Sebelum menjabat sebagai Sesdijen P2P.
Dr. Ahmad Yurianto pernah menjabat sebagai Kepala Pusat Krisis Kesehatan di Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Sesuai dengan arahan Bapak Presiden dan sudah ditunjuk juru bicara untuk menangani ini semua.
Namanya Dr. Ahmad Yurianto.
Beliau yang terbekali dengan semua data yang ada.
Baik data mengenai kasus yang kemarin sudah diumumkan.
Dan semua betul-betul akan terkonsentrasi di satu juru bicara.
Yaitu Dr. Achmad Yurianto.
Saya akan mensupport beliau terus di bidang data, di bidang apa pun.
Supaya terjadi efisiensi dari tenaga.
Supaya saya betul-betul bisa konsentrasi dengan baik.
Apa yang bisa saya lakukan, nanti sewaktu-waktu beliau kelelahan ya ganti saya, gantian terus.
Pengetahuan mengenai gejala awal penyakit yang disebabkan
Oleh virus COVID-19 dapat memudahkan masyarakat untuk mengenalinya.
Namun juru bicara penanganan corona
Ahmad Yurianto menyatakan ada kesulitan menentukan gejala penyakit akibat virus.
Jadi memang tidak mudah di dalam kaitan ini.
Karena kan kita tidak bisa menemukan gejala yang spesifik dari pneumonia akibat COVID.
Tidak ada yang.
Bahkan pada fase-fase awal.
Pneumonia akibat virus yang lain.
Kalau karena bakteri relatif lebih mudah.
Karena dari sputumnya, dari dahaknya kita bisa melakukan kultur.
Sehingga tumbuh. Kalau virus kan nggak bisa dikultur.
Di samping itu kalau bakteri kita akan bisa mendapatkan gambaran.
Leukositosis ya, leukositnya naik dan sebagainya.
Virus corona akhirnya menyergap tanah air setelah Presiden Jokowi.
Mengumumkan langsung dua kasus positif COVID-19.
Keresahan masyarakat muncul menilai pemerintah tak siap betul.
Apakah pemerintah sudah sigap atau justru malah gagap?
Melakukan pencegahan dan penanganan atas penyebaran virus corona di tanah air.
Nah, kita akan membahasnya malam hari ini.
Dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Pak Darul Siska, anggota Komisi Kesehatan DPR RI.
atau anggota komisi sembilan
Selamat malam, Pak Darul.
Terima kasih sudah hadir.
Dan ada Pak Hasbullah Tabrani.
Majelis Pakar Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat.
selamat malam pak hasbulah
Terima kasih sudah hadir di studio CNN.
Indonesia pada malam hari ini.
Sebetulnya ke Pak Darul.
Sebagai mitra kerja pemerintah.
Mitra kerja dari Kementerian Kesehatan.
Bagaimana melihat kinerja pemerintah dalam melakukan penanganan?
Dan juga pencegahan penyebaran virus corona.
Siap atau gagap malahan, Pak Darul?
Sebetulnya dari segi konsep.
Pemerintah itu siap.
Ada Impres nomor 4 tahun 2019.
Yang mengatur tentang peningkatan kemampuan.
Dalam mencegah, mendeteksi, dan merespon wabah penyakit.
Itu dikeluarkannya kapan, Pak?
Tanggal 17 Juni.
Tetapi impres ini kan.
Barangkali tidak dipahami secara lengkap.
Secara utuh oleh semua orang yang ditugaskan.
Ada 15 menteri yang ditugaskan.
Ada kepala daerah.
Ada mulai dari gubernur, bupati, wali kota.
Untuk memahami impres ini.
Secara konsep kita siap.
Konsep atau impres ini.
Dipahami secara lengkap.
Oleh semua orang.
Yang diberi tugas oleh Inpres ini.
Dikala presiden mengumumkan dua orang.
Jadi menurut saya.
Presiden mengumumkan itu sesuatu yang serius.
Dan hari ini Presiden mengumumkan lagi.
Harus dipahami oleh seluruh staf.
Yang di bawahnya, baik menteri, gubernur.
Ini sesuatu yang serius.
Mereka harus bekerja lebih sungguh sungguh.
Melaksanakan tugas tugas yang harus dijalankan.
Terkait dengan virus.
Yang hari ini mulai menyergap bangsa kita.
Oke, kita dengarkan apa yang sudah disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Pada hari ini.
Dua hari atau hari kedua pada saat.
Sudah ada yang terkena.
Kita dengarkan pernyataan Jokowi berikut ini.
Saya juga telah memerintahkan kepada menteri untuk mengingatkan.
Agar rumah sakit.

Tidak membuka privasi pasien.
agar rumah sakit
Kita harus menghormati.
itu tidak membuka privasi pasien
Politik.
Hak pribadi penderita corona harus dijaga.
Tidak boleh dikeluarkan ke publik.
Ini etika kita dalam berkomunikasi.
Dia juga harus menghormati privasi mereka.
Sehingga secara psikologis.
Tertekan sehingga dapat segera pulih.
Dan segera sembuh kembali.
Dan kita harus.
Dan saya mengajak kita.
Berdoa agar dua saudara kita ini.
Segera pulih kembali.
Jadi kita tidak.
Masalah ini, tetapi tetap harus.
Hati-hati dan waspada dalam setiap beraktivitas.
Dan masyarakat tidak perlu memborong.
Yang justru bikin langka itu karena.
Tindakan menimbun dan memborong itu sendiri.
Karena pemerintah menjamin ketersediaan.
Bahan pokok dan obat-obatan yang ada.
Saya tadi sudah cek.
Bulog, cek ke Apindo semuanya.
Memberikan jaminan ketersediaan.
Bahan pokok dan obat-obatan.
Saya juga sudah memerintahkan Kapolri.
Untuk menindak tegas pihak-pihak yang
Tidak bertanggung jawab, yang memanfaatkan.
Momentum seperti ini dengan menimbun.
Masker, terutama ini masker, dan menjualnya.
Kembali dengan harga yang sangat tinggi.
Ya, Pak Hasbullah, saya mau bertanya dulu dari sisi kebijakan.
Mengeluarkan pernyataan setelah semuanya terjadi.
Ini terlambat atau bagaimana sih menurut Pak Hasbullah?
Saya kira saya mesti jujur.
Sebetulnya pernyataan pernyataan ini lebih pada respon politik.
Bukan respon public health nya, kesehatan masyarakat.
Kalau kesehatan masyarakatnya sejak awal sudah.
Orang pasien.
apa tamu yang datang

Tamu yang datang sudah diperiksa, dicek cukup bagus.
Faktanya juga kita sampai dicurigain.
Jangan-jangan memang nggak ada.
Bukan nggak ada kasusnya.
Tetapi karena nggak mampu mendeteksi dan sebagainya.
Jadi apa yang direspon Pak Jokowi menurut saya ini respon lebih pada politik.
Sekarang juga kalau dengar tadi itu.
Karena sudah ada reaksi masyarakat.
Justru sekarang ini yang menjadi.
Musuh terbesar atau ancaman terbesar.
Itu justru kepanikan.
Bukan hanya di Indonesia, ini di seluruh dunia ini.
Bahkan kepanikan ini.
Kabarnya telah membuat.
Kerugiannya triliunan dolar ini. Oke.
Bang Darul, ini respon politik yang dikeluarkan oleh presiden.
Akibat tadi bahwa terjadi kegagapan.
Padahal presiden sudah mengeluarkan impres sejak lama.
Tapi tidak bisa dilakukan oleh para pembantunya.
Itu respon politik yang dikeluarkan oleh presiden.
Kalau presiden sampai mengungkapkan ini.
Sesuatu yang sudah sangat serius.
Artinya ini warning untuk semua.
Institusi di bawahnya.
Bekerjanya lebih serius dong.
Artinya tingkat pengawasan orang.
Datang dan pergi ke Indonesia itu.
Banyak bobolnya kalau begitu.
Nah, kita kan pernah ngecek.
Ke bandara itu.
Ternyata scannernya itu tidak terlalu.
Canggih gitu loh.
Kita mendapat info lagi orang masuk ke Indonesia.
Diperiksanya sampel begitu.
Random begitu. Random check.
Tidak diperiksa satu-satu.
Jadi sangat mungkin orang yang terkena itu.
Itu Pak Hasbullah, Anda sepakat bahwa
Yang dikatakan oleh Pak Darul bahwa ada.
Lalai gitu yang dilakukan oleh.
Pemerintah di pintu-pintu kedatangan.
Sehingga menyebabkan kemudian ada masuknya warga negara asing yang
Saya terus terang agak sulit karena saya tidak.
Kayak Pak Darul dia.
Menginspeksi, lihat apa di lapangan.
Kayak begitu saya tidak tahu.
Saya tidak melihatnya.
Tetapi saya lebih melihatnya dari akademik.
Memang infeksi virus itu sangat sulit.
Orang yang sudah terinfeksi.
Tapi belum menimbulkan gejala.
Nggak ada kelihatan gejala.
Tapi dia bisa jadi sudah membawa.
Kalau dia batuk.
Jarak 1 meter bisa.
Menularkan kepada yang satu.
Orang di sekitarnya kalau tidak ada.
Masker dan sebagainya.
Nah, apakah karena
Kegagalan mengecek atau memang.
Dia datang sebelum ada gejalanya.
Ini bagian yang kalau akademik sulit.
Karena saya juga nggak lihat di lapangan.
Di bandara-bandara ya.
Belum bisa bilang itu karena.
Kegagalan di situ. Oke, tapi kalau untuk.
Sosialisasi pencegahan, apakah kemudian
Dan juga sosialisasi penanganan, apakah
Kemudian pemerintah ini sudah bisa memberikan.
Rasa aman. Tadi kan Anda
Menyebutkan bahwa terjadi kepanikan di seluruh dunia.
Bukan hanya di Indonesia, tapi terjadi.
Di Indonesia itu juga terjadi kepanikan.
Apakah kemudian pemerintah sudah berhasil menciptakan
Kalau berhasil belum.
Tetapi pertanyaannya kemudian.
Apakah ini kesalahan pemerintah atau kesalahan masyarakatnya.
Yang jelas kondisi yang
Ada sekarang ini sebetulnya kita masih.
Beruntung kalau menurut saya. Oleh karena.
Baru dua konfirmasi.
Diakui oleh presiden.
Kalau kita lihat.
Negara yang lebih maju seperti Itali.
Malah lebih banyak.
Korea jauh lebih banyak, di Jepang lebih.
Banyak. Ini kan pertanyaannya.
Sehingga timbullah ada orang-orang yang.
Nah, di sini ada masalahnya.
Ada pejabat yang kemudian menyampaikan.
Tidak betul. Oke.
Tidak betul itu gimana, Pak Hasbullah?
Ya, kan ada yang menyatakan.
Kebal begitu ya.
Kan sebelum-sebelumnya ada begituan.
Anggapan seperti itu. Artinya pernyataan-pernyataan.
Pejabat-pejabat pemerintah itu.
Yang malah memicu kepanikan.
Memberikan keresahan gitu di masyarakat.
Ya, karena menyampaikan.
Informasi yang quote to quote sebetulnya.
Hoax. Oke, Anda sepakat bahwa
Pejabat-pejabatnya pemerintah itu kemudian.
Memberikan informasi, tidak.
Tidak semua memang, sebagian gitu.
Malah memperkeruh dan juga menciptakan kepanikan gitu Pak Darul.
Ada beberapa pernyataan.
Yang kemudian masyarakat.
Bisa memahaminya salah. Nah.
Oleh karena itu penjelasan ke masyarakat.
Itu harus lugas dengan bahasa.
Mereka tidak panik dan mereka.
Tahu apa yang harus dilakukan dikala.
Mereka menghadapi kesulitan.
Atau menghadapi tanda-tanda.
Dia akan terkena atau.
Dia melihat orang yang terkena.
Oke, oke. Dan setelah ini kita akan bandingkan.
Sebetulnya bagaimana penanganan.
Penyebaran virus corona di negara negara lain.
Apakah ada yang bisa dicontoh oleh pemerintah kita?
Kita akan kembali saat lagi CNN Indonesia.
Prime News segera kembali, jangan ke mana-mana. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan masih bersama saya juga di studio ada Pak Darul Siska, anggota Komisi 9 DPR RI, dan juga Pak Hasbullah Tabrani, Majelis Pakar Ikatan Ahli Masyarakat Indonesia. Dan kami sebetulnya sejak awal sudah berusaha untuk mengundang pihak dari Kementerian Kesehatan, dalam hal ini juru bicara
Beliau di lain waktu. Dan kita lanjutkan.
Perbincangan kita tadi sebelum.
Break bahwa saya sudah menanyakan apa sebetulnya.
Yang sudah dilakukan oleh pemerintah-pemerintah.
Lain, di negara-negara lain.
Dalam menangani penyebaran dari
Virus corona ini kita lihat bersama.
Kita sudah merangkum beberapa negara.
Yang memiliki standar.
Penanganan virus corona yang cukup baik.
Kita lihat di layar berikut ini.
Kita bisa lihat bersama.

Berbagai negara ini di Tiongkok.
Ada membangun dua rumah sakit di Wuhan.
Selama kurun waktu satu minggu.
Kemudian mengirimkan tim pengarah.
Ke Provinsi Hubei.
Di Tiongkok dan otoritas kesehatan.
Mengumumkan data terkini langkah pencegahan.
Dan mengisolasi kota Wuhan.
Kemudian kalau kita lihat.
Di.
Negara berikutnya.
Di Jepang mengimbau warga negara.
Membatalkan acara yang melibatkan banyak orang.
Termasuk.
Di Tokyo Marathon, kemudian pemerintah mengimbau perusahaan agar pegawainya
Bekerja dari rumah, meliburkan sekolah mulai dari SD hingga SMA.
Dan pemerintah provinsi di Jepang membuat tutorial cara membuat masker.
Dan hand sanitizer yang disebarkan melalui YouTube.
Negara berikutnya Singapura.
Singapura memiliki gold standard atau standar yang sangat baik.
Dalam penanganan penyebaran virus corona versi WHO.
Salah satunya adalah Singapura atau pemerintah Singapura kemudian membentuk Satgas Lintas Kementerian.
Sebelum virus corona menyebar masuk ke Singapura pada tanggal 22 Januari silam.
Kemudian memperlakukan stay at home notice.
Dan meningkatkan status Doorskon kuning menjadi orange.
Ini salah satu praktik ataupun pola pencegahan yang dipuji oleh WHO untuk negara Singapura.
Kita beralih ke negara berikutnya.
Australia membatasi perjalanan.
Bagi pelancong yang datang dari dataran Tiongkok, Iran, Italia, dan Korsel.
Kemudian memberikan informasi dalam bahasa Inggris dan Mandarin di ragam media sosial.
Menerapkan masa isolasi 14 hari bagi orang yang terpapar coronavirus.
Dan seleksi turis yang tiba di Australia melacak penyebaran corona.
Kita lihat negara berikutnya.
Korea Selatan juga menjadi gold standard atau standar terbaik versi WHO.
Dalam menangani penyebaran virus corona.
Korea Selatan memberikan SMS alert.
Berkala ke semua telepon seluler masyarakat.
Kemudian mendirikan pusat layanan drive-thru untuk masyarakat memeriksakan diri.
Artinya menjemput bola, masyarakat bisa datang ke layanan-layanan drive thru.
Yang dibuat oleh pemerintah Korea Selatan untuk memeriksakan diri, memeriksakan kesehatan mereka.
Dan melakukan penyemprotan disinfektan ke public transport.
Nah, ini menarik sekali kalau kita lihat Bapak-bapak tadi apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah negara lain.
Ini yang kami rangkum.
Yang paling penting adalah sebelum penyebaran virus corona itu masuk ke negara-negara tersebut.
Untuk Singapura dan Korea Selatan mereka bahkan sudah membentuk satgas lintas kementerian.
Dan menyebarkan SMS alert, peringatan ke semua warga negara bekerjasama dengan operasi telekomunikasi seluler.
Bagaimana Pak Hasbullah melihatnya?
Ya, saya kira mereka memang lebih terancam dengan kasus.
Saya kalau mau bilang faktanya walaupun Korsel sudah.
Memberikan alat sejak awal jadi juga nomor dua ya.
Kita kalau kita mau bilang kita ini lengah, nggak sigap, kok tidak banyak juga kasusnya.
Ini bagian yang memang invisible, yang sulit untuk dideteksi. Apakah kita beruntung saja atau memang kita lengah.
Ini bagian yang menurut saya secara akademik sulit untuk menilai apakah kita karena tidak sigap atau kita hanya kebetulan beruntung.
Tapi secara kebijakan Anda melihatnya harusnya pemerintah juga bisa mencontoh kebijakan negara lain tidak sih?
Mencegahnya gitu?
Kalau mencegah saya lihat kita sebetulnya dengan memanggil, menjemput yang dari Wuhan, diisolasi.
Sekarang juga bahkan sudah dapat sertifikat dari Jepang sehat, masih diisolasi 14 hari.
Sebetulnya kita sudah tanganin kasus kasusnya.
Cuman ancaman di kita tidak sebesar yang ada di sana, sehingga barangkali tidak terlalu agresif seperti itu.
Secara umum kalau mau bicara secara umum sistem kesehatan.
Dan sistem kesiapan kita memang terus terang kita masih kurang sigap secara umum ya di luar corona ini.
Karena memang belum pada level yang sudah awareness tinggi untuk pencegahan.
Untuk penanganan mitigasi risiko risiko yang sifatnya wabah atau epidemi kalau terjadi.
Pak Darul, kalau Anda melihatnya tadi apa sebetulnya yang bisa dicontoh oleh pemerintah?
Ini kan pemerintah-pemerintah negara lain itu sudah menerapkan beberapa poin penting tadi ya.
Bahkan mereka itu kemudian memberikan peringatan secara berkala kepada warga negaranya.
Itu sebetulnya menimbulkan rasa aman dan tidak kaget sebetulnya kepada warga negara.
Pada saat kemudian virus itu masuk ke dalam negaranya.
Nah, sekarang ini kan rakyat dan juga masyarakat merasa kaget dan merasa tidak aman.
Karena tidak ada sebetulnya sosialisasi.
Pencegahan yang diberikan oleh pemerintah?
Sebelumnya melalui media-media ataupun peringatan melalui layanan pesan singkat seperti ini, Pak Darul?
Iya, saya kira sekarang tidak perlu disesali ya.
Yang harus dilakukan adalah secara kita bersama sama melakukan kesiapsiagaan secara nasional.
Kemudian kita melakukan edukasi menyeluruh kepada seluruh rakyat kita.
Kemudian bagaimana meningkatkan daya tahan tubuh masyarakat kita.
Agar imun terhadap virus tersebut.
Di samping itu kita juga harus mengingatkan semua institusi kesehatan.
Mulai dari puskesmas, rumah sakit, itu siap meningkatkan kewaspadaannya.
Jikalau ada masyarakat yang diindikasikan suspek corona.
Nah, itu perlu kesungguhan itu gerakan nasional kita mulai dari pusat sampai ke provinsi, kabupaten, kota.
Sampai ke kecamatan yang ada puskesmas.
Dan itu belum diberlakukan sekarang ini ya?
Harus itu segera diperlakukan.
Nah, di setiap pemerintahan juga di kabupaten, di provinsi dibuatlah crisis center gitu.
Sehingga kalau ada apa-apa masyarakat cepat melapor ke situ.
Dia pengen tahu apa sih sebetulnya yang terjadi pada diri saya.
Apa sih yang kalau dia mau tahu sesuatu tentang COVID-19 ini, dia dapat informasi yang akurat.
Dan mereka merasa aman setelah mendapatkan informasi.
Oke, Pak Hasbullah, mengenai masalah edukasi ya.
Bagaimana meningkatkan kesadaran masyarakat atas kesehatan dirinya.
Karena kan masyarakat Indonesia itu kalau misalnya kemudian mereka sakit flu.
Mereka itu tidak datang ke rumah sakit ataupun ke klinik.
Mereka mengobati sendiri.
Bagaimana meningkatkan, menstimulasi kesadaran masyarakat di tengah merebaknya wabah virus corona ini?
Untuk lebih aware lagi begitu.
Ya, memang kesadaran masyarakat secara umum rendah ya.
Mereka juga tidak tahu bahwa virus ini tidak menyebar lewat udara.
Maka itu ketakutannya luar biasa.
Padahal penularan virus ini namanya lewat droplet ya.
Yang sama dengan TB, nggak usah terlalu jauh.
Jadi nggak usah panik.
Tapi masyarakat kebanyakan lebih memahami atau lebih mempercayai informasi yang menyebar hoax.
Contohnya ini sekarang dengan herbal, dengan segala macam lah.
Daripada informasi yang akurat, yang betul.
Nah, di sini pemerintah, saya setuju dengan Pak Darul.
Pemerintah pusat dan pemerintah daerah harus sinergis.
Di mana informasi yang benar.
Bukan hanya kepada masyarakat, tetapi juga kepada pelaku, para dokter di klinik, dokter praktek dan sebagainya.
Kalau ada indikasi kasus kasus yang suspek, ke mana dia harus melapor?
Karena di klinik nggak mungkin dia bisa mengetes semua.
Ke mana dia harus melapor, ke mana dia bisa menyampaikan informasinya atau merujuk.

Informasi ini walaupun di pemerintah pusat sudah tunjuk 100 rumah sakit.
Tapi saya khawatir masyarakat di rumah-rumah nggak ngerti itu.
Oke, artinya pola komunikasi pemerintah ini belum tersalurkan dengan baik gitu.
Yes, nah itu bagian penting kita.
Saya juga berharap media media seperti CNN dan yang lainnya ini sinergis.
Coba kalau kontroversial yang diangkat ya justru akan menimbulkan kebingungan masyarakat.
Yang saya khawatir masyarakat nggak percaya lagi.
Ada tendensi yang saya lihat ini, tapi memang pada umumnya banyak terjadi di negara lain juga.
Masyarakat kurang ada tendensi kurang percaya informasi dari pemerintah.
Lebih mudah percaya informasi dari ini, mungkin karena sejarah yang lalu pemerintah dianggap kurang terbuka.
Nah, di sini pelajaran buat pemerintah.
Tapi ini pemerintah sudah cukup terbuka nggak sih Pak Hasbullah?
Saya belum tahu persis kondisi penyakitnya ada.
Tapi kalau presiden berani ngebuka, ini kan sebuah, tadi saya bilang ini sebuah langkah politis.
Kenapa sudah ada? Apakah ini terbukanya karena sudah ada kritik di Australia, di tidak percaya dan sebagainya ya.
It doesn't matter lah.
Tapi yang penting mulai saat ini, saya setuju dengan Pak Darul, mulai saat ini bukalah.
Sehingga masyarakat nggak panik.
Dan kasih tahu caranya.
Jangan kepanikan luar biasa.
Kalau memang sudah terjadi percepatan penularan, nah kita harus siap-siap.
Kalau perlu sekolah jangan lagi di sekolah, bisa saja dikasih lewat televisi, lewat radio, lewat internet.
Saya kira Singapura sudah lakukan itu.
Ya, untuk menghindari anak-anak.
Dan yang paling penting adalah kasih informasi kepada penduduk yang sangat rentan.
Mereka yang usia 60 ke atas, mereka yang punya penyakit-penyakit.
Itu tuh yang mesti dicari, dikejar.
Oke, dan apakah pemerintah sudah mau membuka diri untuk bekerja sama dengan lembaga-lembaga lain?
Dan apakah ada ego sektoral sebetulnya antar kementerian sehingga yang membuat ini komunikasi ataupun koordinasi macet?
Sehingga penyebaran virus corona ini kemudian sulit untuk dideteksi?
Kita akan kembali saat lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pak Darul, Anda melihat ada ego sektoral tidak sih di antara kementerian-kementerian ini?
Sehingga koordinasinya itu tidak berjalan smooth gitu.
Sehingga semuanya berjalan sendiri-sendiri, semuanya hanya diserahkan melalui Kemenkes.
Padahal kan ini menjadi tanggung jawab seluruh pemerintah pusat.
suruh pemerintah pusat
Itu yang jadi soal.
Bahwa kita harus meyakini dan kita harus memastikan ini bukan semata-mata tanggung jawab Kementerian Kesehatan.
Ini tanggung jawab kita semua anak bangsa Indonesia.
Baik pejabatnya di kementerian mana pun, semuanya harus ikut prihatin terhadap musibah ini.
Kalau ini tidak ada koordinasi yang baik, ini akan menjadi musibah nasional.
Oleh karena itu kesiagaan atau kesiapsiagaan kita secara nasional harus ditingkatkan.
Integrasi dan koordinasi harus semakin ditingkatkan.
Oleh karena itu harus dibentuk tim terpadu.
Ada crisis center di pusat, di provinsi, di kabupaten kota, kalau perlu sampai kecamatan.
Sehingga masyarakat ada masalah, dia tahu mengadu ke mana.
Ada sesuatu yang dia ragu, dia bisa bertanya kepada.
Nah, dalam kaitan itu media jadi penting.
Kerjasama dengan internasional juga perlu dilakukan.
Agar semua kita juga well informed apa yang terjadi di luar.
Sehingga kita tidak dituduh menutup-nutupi informasi yang ada di dalam negeri.
Pak Hasbullah, dari sisi teknis Anda melihat apa yang harus dilakukan pemerintah gitu ke depan?
Karena Anda pernah menyebutkan lab lab ataupun laboratorium kita ini belum memenuhi standar.
BSL 4 itu apakah harus berkoordinasi ataupun bekerja sama dengan lab-lab yang dibiayai oleh kementerian lain?
Seperti lembaga Eijkman atau TDDC UNER itu menjadi poin penting tidak sih?
Ya, pada saat ini lab-lab itu masih buat antisipasi saja.
Ya, karena kasusnya juga masih sedikit.
Untuk kasus yang lain memang kita masih kekurangan ya.
Yang penting tambahan dari situ adalah crisis center, medianya, manusianya.
Manusianya yang kompeten, yang bisa menjelaskan dengan baik kalau masyarakat telepon, masyarakat tanya, ini loh yang sebenarnya.
Jangan nanti komandonya A keluarnya B.
Harus ada satu pusat komando.
Pusat komando, informasi yang benar, yang akurat, yang sama.
Itu jangan dipegang oleh Kementerian Kesehatan atau harus ada satu kementerian khusus begitu?
Nggak perlu kementerian khusus. Yang pegang. Nggak perlu kementerian khusus.
Selain itu apa? Selain penanggung jawab apa yang diperlukan?
Sebetulnya secara teknis gitu, Pak Hasbullah.
Secara teknis kembali lagi melakukan deteksi dini.
Itu yang paling penting.
Manajemen risiko pertama.
Pokoknya jangan sampai kena.
Kita tidak bisa melakukan itu karena virusnya nggak pernah assalamualaikum mau datang.
Maka yang kedua adalah reduksi.
Nah, di sinilah perlu kita lakukan deteksi dini.
Deteksi dini dengan, saya kira beberapa kantor sudah bagus sekarang, periksa suhu sebelum masuk.
Itu bagus ya.
Di mal-mal, ini yang kita harus jaga.
Supaya ada sinergi.
Mereka mereka yang mengelola keramaian itu bisa mendeteksi lebih baik.
Apakah perlu pemerintah untuk bekerja sama ataupun mencontoh negara lain yang sudah melakukan tindakan preventif sebelumnya dengan langkah-langkah strategis itu Anda perlu nggak?
Semua negara yang sudah punya contoh bagus perlu ditiru.
Tapi tidak berarti nirunya persis sama.
Karena ada penyesuaian dengan lingkungan lokal.
Misalnya tadi ada yang.
Melakukan periksa semua.
Di mana Korea kalau nggak salah ya, periksa.
Ya, kita belum ke situ karena nggak efisien.
Dengan probabilitas kemungkinan kenanya kasus kita masih sangat sedikit, beda dengan di Korea.
Maka nggak perlu seperti itu.
Nggak perlu juga seperti di Wuhan.
Tutup kota, ini Depok isolasi.
Tapi suatu ketika kalau di satu komunitas ada banyak mungkin bisa.
kalau dari mitra pemerintah komisi sembilan
Kalau dari mitra pemerintah Komisi 9.
Apa yang bisa dilakukan untuk membantu pemerintah?
Apakah pembuatan panja seperti yang sudah digagas oleh teman-teman Anda itu akan dapat membantu kinerja pemerintah?
Kita akan bekerjasama dengan pemerintah memantau bagaimana langkah langkah yang ditempuh.
Sekarang harus dilakukan tempuh manajemen darurat.
Harus ada crisis center tadi itu.
Kemudian pembatasan penularan.
Apa langkah-langkah pembatasan penularan?
Kemudian harus ada penyelamatan.
Bagi orang yang kena virus tuh penyelamatannya kayak apa?
Privasinya juga harus dijaga.
Nah, yang penting lagi adalah pemulihan keadaan kita.
Sekarang kan panik nih.
Panic buyers, orang semua beramai-ramai beli borong macam-macam.
Kemudian borong juga masker.
Padahal yang perlu pakai masker itu kan orang yang sakit.
Atau orang yang ada di tempat-tempat umum takut ketertular perlu pakai masker.
Ini semua borong masker.
Jadi seolah-olah semua kita harus perlu pakai masker.
Kan yang tidak tertular dan yang tidak ada penyakit nggak perlu pakai masker.
ngapain borong masker rame rame
Jadi kewaspadaan tetap ditingkatkan.
Tetapi juga kita harus menjaga kebersamaan kita menghadapi virus ini.
Oke, semoga pemerintah bisa menetapkan langkah-langkah yang lebih strategis.
Yang lebih cepat untuk membuat masyarakat merasa aman.
Dan meyakini bahwa pemerintah ini bisa menangani penyebaran virus corona di tanah air.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya ke CNN Indonesia.
Terima kasih, selamat malam.
Selamat malam dan kita akan kembali saat lagi, tetap bersama kami.